Ibunda Ratu Kentering Manik.
Raden, kita harus menyelamatkannya.
Kita harus tenang. Kita harus.

Tugasku sudah selesai.
Satu lagi, Raden.
Itu akan bermanfaat.
Buatmu, Raden.
Ya Allah, Kakanda.
Sebenarnya apa yang diinginkan oleh
Para penculik itu. Kenapa mereka mengincar Dinda, Kakanda? Tenanglah, Dinda. Kanda sudah berhasil.
Mengusir para penculik itu. Maafkan Kanda. Ini semua karena kesalahan Kanda yang tidak bisa.
Menjagamu dengan baik. Tidak, Kakanda. Ini tidak sepenuhnya kesalahan Kakanda. Kerajaan Pajajaran.
Memang sedang dalam keadaan genting. Banyak sekali yang menginginkan Pajajaran hancur. Tapi Kakanda sudah
Melakukan yang terbaik. Dinda bangga pada Kakanda. Tetap saja Kanda merasa bersalah kepadamu, Dinda.
Tapi mulai dari sekarang.
Kanda berjanji kepadamu, Kanda akan selalu berada di sisimu. Terima kasih, Kakanda.
Salam sejahtera Gusti Prabu, Gusti Permaisuri. Salam untukmu juga, Nyimas. Kenapa Nyimas datang?
Di mana teman? Mohon maaf Gusti Prabu. Dia masih di Wisma Tamu. Hamba hanya menghadap sendiri. Bagaimana
Keadaan Gusti Permaisuri? Rasa sakit apa yang masih dia rasakan? Alhamdulillah, saya baik-baik saja.
Syukurlah, hamba lega mendengarnya, Gusti. Kalau begitu, hamba mohon pamit. Tunggu, Nyimas.
Maaf, Gusti. Bukankah
Adalah utusan dari kerajaan Cijeruk.
Ternyata dia tidak mengenaliku.
Dan percaya begitu saja.
Kalau aku utusan dari Cijeruk.
Aku akan menemuimu.
Bersama para penggawa.
Dan nanti aku akan perintahkan prajurit.
Di saat aku ingin bertemu.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Hamba pamit undur diri.
Aku ingin tahu.
Mereka mau membakarku.
Betapa buruknya nasibku.
Oh, Kanda Prabu.
Aku selalu membuat Kanda.
Susah dan kecewa.
Bunda tidak bisa.
Mendidik dan membesarkan.

raja yang baik
Semoga kau kelak bisa menjadi.
Raja yang baik.
Raden, kita kehilangan.
Astagfirullahaladzim.
Ibunda Ratu Kentering Manik.
Raden, kita harus menyelamatkannya.
Sabar nih mas, jangan gegabah.
Kita harus tenang.
Kita harus berpikir dengan matang.
Kau mau menjadi istriku?
Aku tidak sudi menikah.
Dengan orang sepertimu.
Kau akan menerima semua akibat dari perbuatanmu.
Dasar perempuan keras kepala. Tidak tahu diuntung.
Dasar perempuan keras kepala.
Tahu diuntung.
jatuh di untung

Aku
Aku
Aku
Aku
Siapa itu?
Terlambat.